Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap, sudah bergabung bersama kami Kabid Humas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Polisi Yusri Yunus.
Halo, selamat sore Pak Kabid Humas.
Boleh digambarkan kepada kami bagaimana kronologis kemudian polisi melakukan pencarian dalam pelarian Cai Changpan beberapa waktu terakhir dan di mana ditemukannya terpidana tersebut?
Sore. Oke, terima kasih Mbak Dea. Kita ketahui bersama kan memang bahwa salah satu pelarian Lapas Kelas 1 Tangerang atas nama Chai Changpan alias Antoni yang melarikan diri sejak 3 bulan yang lalu.
Kemudian hasil penyelidikan yang kita temukan dan juga beberapa keterangan saksi termasuk istrinya, bahwa yang bersangkutan memang sejak keluar dari melarikan diri dari lapas kelas 1, 4,5 jam.
Dalam waktu 4,5 jam sudah sampai di kediamannya di daerah.
Bogor sana, perbatasan Bogor dan Tangerang atau daerah Tenjo sana. Memang di sana adalah istri sama anaknya di sana.
Kemudian tim bergerak melakukan pengejaran, ya, tim gabungan antara Polda Metro Jaya, Dirnarkoba Polda Metro Jaya, dan juga dari Polres Tangerang Kota melakukan pengejaran selama hampir kurang lebih 1 bulan menyusuri hutan Tenjo yang cukup luas.
Yang kita ketahui bersama bahwa memang Chai Chang Pan ini kan tinggal di daerah Tenjo bersama istri dan anaknya.
Memang sudah menguasai hutan tersebut karena memang sering keluar masuk ke sana.
Itu satu yang membuat dia memang bisa bertahan.
Kemudian juga dia mantan tentara sehingga masalah survival tidak terlalu asing buat dia.
Kemudian juga dia sering melakukan perburuan di dalam buru binatang ya, burung ya.
Sering keluar masuk 2-3 hari selama sebelum dia masuk penjara pada saat itu.
Nah, inilah yang kemudian tim bergerak hampir kurang lebih satu bulan, di backup oleh Brimob dan juga K9.
Kita lakukan penyusuran.
Semalam kami dapat informasi dari salah satu kepala desa Jasinga, daerah Jasinga.
Jadi kami jelaskan saja dulu bahwa hutan Jasinga atau Kabupaten Jasinga itu dengan hutan Tenjo itu bersebelahan.
Hutan Tenjo ini cukup luas, 7 kelurahan, 34 desa kalau tidak salah itu, ya cukup luas.
Kemudian kami dapat informasi bahwa memang ada orang sesuai dengan gambar DPO yang sudah disebarkan oleh petugas pada saat itu.
Bahwa memang sering bermalam di salah satu tempat pembakaran.
Di daerah Jasinga situ, di dalam hutan.
Kemudian malam itu juga kami bergerak tim ke sana.
Dan memang di dalam pembakaran ban itu ada tiga orang yang sering memang bermalam di situ.
Itu kemudian kami tarik.
Kami tarik dengan maksud untuk kita lakukan penggerbekan atau penangkapan.
Jam 10.30 kita lakukan penggerbekan ke sana.
Setelah melakukan penggerbekan sana yang kita temukan adalah seseorang jenazah yang sudah gantung diri.
Yang kita identifikasi sementara ini bahwa dia adalah Chai.
Alias Tony. Nah, ini yang kemudian kita lakukan, kita bawa ke rumah sakit.
Kramat Jati untuk kita lakukan otopsi.
Itu sementara saya inginkan. Begitu, Mbak.
Pak Kabid Humas, ini kan kita tahu bahwa Cai Changpan ini kan kakap ya.
Dengan maksudnya penjahat kakap ya.
Dengan bukti yang ditemukan saat itu 110 kilogram.
Apakah dengan kejadian ini kemudian bisa mempersulit kemungkinan pengungkapan jaringan narkoba baru?
Cai Campan saja sejauh ini?
Kalau kasusnya waktu penangkapan oleh Mabes Polri pada saat ini masih terus disusuri itu.
Mana jaringan-jaringan yang cukup.
Ini karena memang Changpan ini kan warga negara asing yang memang pada saat itu tertangkap dengan 135 kg sabu-sabu.
Ya ini masih didalami.
Tapi kami konteksnya Polda Metro Jaya ini untuk membantu Menkumham dalam hal ini.
Lapas kelas 1 Tangerang untuk melakukan pengejaran terhadap Cai Changpan.
Yang merupakan napi yang melarikan diri, Mbak.
Selain itu juga ada dua petugas yang diduga ini membantu Cai Changpan saat melarikan diri.
Bagaimana sejauh ini penyelidikan oleh pihak berwenang?
Masih, itu masih berjalan, Mas.
Sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Kami masih mengembangkan juga kemungkinan apakah kemungkinan masih ada lagi pelaku pelaku lain yang memang membantu si Cai Changpan ini untuk melarikan diri.
Ini masih kami dalami.
Konteksnya itu ada tim sendiri, tim penyidikan sendiri.
Ini kan adalah tim pengejaran.
Yang kita lakukan hampir kurang lebih satu bulan.
Tim masih.
Nginep di dalam hutan ya.
Untuk melakukan pengejaran.
Dan alhamdulillah sudah ditemukan tersangka ini.
Yang kemudian sekarang dalam kondisi sudah meninggal dunia dan kita sementara melakukan otopsi.
Dan juga kita sudah mengumpulkan alat alat bukti yang lain.
Ya, harus terbukti dalam arti kata bahwa memang keterangan saksi juga yang kami butuhkan dari tiga keamanan dan juga kepala desa.
Untuk bisa memastikan bahwa memang betul Kai Changpan alias Anton ini.
Meninggal karena gantung diri.
Akan didalami semua.
Artinya sampai saat ini kepolisian belum menemukan indikasi apakah ada yang membantu dalam pencarian selain dua orang tersangka itu, Pak Kabid Humas?
Masih itu konteks penyidikan, Mbak.
Penyidikan yang ini, Mbak.
Ini kan konteks kita yang untuk pengejaran, Mbak.
Jadi harus dibedakan.
Penyidikan itu yang membantu melarikan diri dua tersangka.
Ini masih terus kita lakukan penyidikan.
Kita masih terus mencari, mendalami.
Kemungkinan ada yang lain yang memang karena lalainya.
Nah, ini masih nanti akan kita sampaikan juga konteks untuk itunya.
Terima kasih Pak Kabid Humas.
Polda Metro Jaya sudah bergabung sore hari ini bersama CNN Indonesia Newsroom.